Selain dikenal sebagai pembuat film dokumenter, Amelia Hapsari juga menjadi penghubung para sineas.
Dokumenter di Asia Tenggara dengan industri perfilman Hollywood. Hal ini ia lakukan untuk
Mempromosikan film-film dokumenter di Asia Tenggara agar dibeli oleh produser film asing.
Pembuat film dokumenter Jagoan ala Ahok yang berkiprah sejak tahun 2002 ini menyadari banyak.
Hambatan besar bagi para sineas dokumenter di tanah air. Tidak adanya sumber pendanaan formal.
Minimnya investor membuat Amelia Hapsari harus memutar otak berstrategi menghubungkan film.
Dokumenter Indonesia dengan industri film internasional. Karena kalau kita nyoba terus.
Di sini dengan keadaan kayak gini itu susah, nanti tenaganya terbuang sia-sia, toh induk sudah dari
Tahun 2002 berusaha bekerja sama dengan industri di Indonesia tidak membuahkan hasil yang signifikan.
Menilai Amelia layak mewakili sinias dokumenter Asia, duduk bersama divisi lain seperti dari bidang.
Makeup artist, penata suara, hingga penulis cerita karena kinerjanya memajukan film dokumenter di
Asia Tenggara. Ia bersama 18 orang lainnya yang ditunjuk akan bertugas memberikan penilaian siapa.
Saja yang berhak masuk jajaran nominasi Oscar 2021. Mereka nantinya bertugas menyaring karya-karya.
Perfilman Hollywood untuk masuk dalam jajaran nominasi Piala Oscar 2022.
Oscar race itu kan apa dimulai dengan apa namanya, orang-orang memberi apa men-shortlisted ya.
Siapa yang kemudian layak untuk dinominasikan. Nah, sesudah itu dikumpulkan, kemudian anggota akademi.
Itu memberikan vote-nya. Terpilihnya Amelia Hapsari dalam juri Piala Oscar 2021 mendapatkan dukungan.
Dan respon positif dari sineas tanah air. Jadi buat Indonesia itu sangat-sangat luar biasa.
Menggembirakan di tengah COVID yang seperti ini.
Dan aku tahu betul betapa Amelia itu orang yang sangat dedicated.
Orang yang pekerja keras, yang benar-benar punya integritas yang sangat tinggi.
Kulit putih dan nggak ada, not so much diversity itu kan di jurinya.
Dan juga yang masuk menjadi nominasi-nominasinya.
Amelia Hapsari berharap suara yang ia berikan untuk karya perfilman Hollywood.
Lebih merepresentasikan dunia dan tidak bersifat Amerika sentris.
Selain Amelia Hapsari, ada sederet selebritas lainnya.
Yang akan bertugas menentukan nominasi Oscar 2022.
Di antaranya aktris Eva Longoria, Zendaya,
Serta aktris Asia.
Aquafina.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.